Sebelumnya, layanan penyedia ground handling maskapai Lion Air dibukukan oleh Kemenhub sejak 17 Mei hingga 5 hari ke depan.
Gara-gara insiden salah menurunkan penumpang internasional ke terminal domestik sepekan lalu.
Meski masih mempelajari sanksi yang diberikan oleh Kemenhub, Lion Air berjanji bahwa layanan operasional mereka akan berjalan normal.
Dan tetap memprioritaskan kenyamanan dan keselamatan penumpang.
Di hari ketiga, sanksi pembekuan layanan ground handling yang diberlakukan Kemenhub kepada Lion Air.
Suasana keberangkatan Lion Air khususnya di Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta masih berjalan normal.
Meski begitu, beberapa penumpang Lion Air tampak kesal dan melakukan refund tiket, bahkan harus membeli tiket baru di counter customer service.
Karena ada beberapa kesalahan teknis dari pihak Lion Air yang membuat mereka ketinggalan pesawat.
Ground handling adalah kegiatan pelayanan yang dilakukan di darat.
Layanan ini mencakup mulai proses check-in, pelayanan bagasi, hingga pengarahan penumpang masuk pesawat untuk terbang.
Di lapangan dikenal dua istilah, ground handling dan self handling.
Sementara itu PT Lion Group menerapkan
Istilah ground handling lebih mengacu pada maskapai yang menggunakan jasa pelayanan penumpang dari pihak ketiga.
Pada umumnya yang digunakan anak perusahaan sendiri yang dipercaya melaksanakan kegiatan pelayanan penumpang dan bagasi di bandara.